Anda kembali menyaksikan Kompas Siang, Saudara. Foto Presiden Joko Widodo di kantor DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara hilang.
DPP PDI Perjuangan menyatakan tidak ada instruksi mencopot foto presiden di kantor partai.
Hilangnya foto Presiden Joko Widodo di salah satu ruangan di kantor DPD PDIP Sumatera Utara menjadi sorotan.
Tangkapan gambar hilangnya foto Presiden Jokowi terjadi ketika bakal calon gubernur Sumatera Utara Edy Rahmayadi.
Mengembalikan formulir pendaftaran Cagup ke PDI Perjuangan Sumatera Utara.
Di tempat konferensi pers, tampak hanya ada foto lambang negara Garuda dan sebelah kanan foto Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Sedangkan foto Presiden Jokowi yang harusnya ditempatkan di sebelah kiri tidak ada.
Wakil Ketua Bidang Politik DPD PDI Perjuangan Aswan Jaya menjelaskan foto Jokowi jatuh tersenggol.
Ruang tempat Edi mendaftar pun adalah ruang yang sedang direnovasi.
Karena hanya persoalannya saja, error saja.
Jadi panitia rakor saat memasang backdrop tersenggol, jatuh, kacanya pecah.
Jadi tidak sempat diganti pada saat Pak Edy Rahmayadi datang.
Pak Edy Rahmayadi sendiri tadinya diterima di lantai 2 di ruang rapat.
Tapi karena ramai nggak cukup dinaikkan di.
Nah, ternyata di lantai 3 ini belum terpasang foto Jokowi yang jatuh.
Jadi ini hanya sekedar ketidaksengajaan saja, bukan unsur politik.
Tentang hilangnya foto Jokowi di kantor PDIP, Sekjen Hasto Kristiyanto mengatakan.
Bahwa tidak ada arahan dari DPP PDI Perjuangan untuk mencopot foto Jokowi.
Meski ia tidak membantah bahwa pencopotan foto Jokowi juga terjadi di sejumlah daerah.
DPP PDI Perjuangan karena Presiden ya saat ini adalah Pak Jokowi.
Dan wakil presiden adalah Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Itu yang dihormati ya oleh PDI Perjuangan.
Ya, kami mendapat informasi bahwa itu terjadi di banyak wilayah yang dilakukan ya sebagai respon.
Ya, bahwa seorang presiden itu sumpah setianya adalah menjalankan konstitusi.
Dan undang-undang dengan selurus-lurusnya.
Presiden Jokowi menanggapi santai tidak adanya foto di kantor DPD PDIP Sumatera Utara.
Saat ini foto Presiden Jokowi sudah kembali terpasang di DPD PDIP Sumatera Utara.
Kami tampilkan gambar sebelah kiri ketika pengembalian formulir bakal Cagup Edy Rahmayadi pada 6 Mei 2024.
Saat itu, di ruangan tidak ada foto Jokowi.
Dan gambar sebelah kanan, gambar hari ini, di ruangan yang sama.
Kini sudah terpasang foto Jokowi bersanding dengan Ma'ruf Amin.